Ini bisa bengkak dan bengkaknya akan simetrikal.
Bengkak kanan, bengkak kiri. Bisa satu sisi sedikit.
Lebih bengkak daripada sisi yang lain, tapi biasanya bengkak kedua-duanya.
Dan ada memarnya.
Itu yang pertama. Terus yang kedua,
Kalau pada kasus saya operasi, sekali lagi saya tekankan.
Ini bukan saya komentarin foto, tapi kalau misalnya pada kasus operasi.
Operasi pasti ada sayatan.
Operasi itu selalu meninggalkan sayatan, nggak mungkin nggak ada sayatan.
Kalau operasi bedah plastik ya, misal operasi kantong mata.
Operasi facelift, operasi hidung, operasi dagu.
Kecuali sayatannya di dalam mulut, tetap aja ada sayatan.
Jadi apa namanya?
Dari situ, dari hal-hal itu ya.
Kita terbiasa untuk melihat gitu, terbiasa untuk melihat gitu.
Jadi kecurigaan itu timbul karena itu. Gitu.
Penegasan aja Bang. Berarti yang dilakukan Ratna itu operasi, penipuan, atau apa?
Penegasan aja nih Bang.
Tanya sama Pak Polisi kalau itu.
Enggak, berdasarkan yang dilihat apa?
Kalau saya udah jawab, jangan usah diulang-ulang. Jawaban saya 1000 kali kalian tanya sama jawaban saya.
Kalau penegak, tugasnya bukan menegaskan apa pun gitu, nggak ada urusannya.
Gitu. Jadi silakan tanya sama Pak Polisi itu penipuan atau bukan itu.
Saya cuma hanya melihat ini ada sesuatu yang mencurigakan, udah that's
Apakah itu operasi plastik bisa ditegaskan yang dilakukan oleh
Kan udah keluar beritanya.
Dari Polri udah keluar beritanya bahwasanya itu adalah operasi bedah plastik.
Dokternya sudah ditanyakan.
Foto kliniknya ada, semuanya ada, waktu pelaksanaannya jelas.
Bayarnya berapa semua ketahuan, jadi nggak perlu dipertanyakan lagi.
Bukan statement saya.
Tapi bang, kalau melihat bengkak-bengkak itu termasuk operasi plastik yang gagal nggak sih?
Jadi kalau misalnya ada yang bilang itu operasi plastiknya gagal, keliru sekali.
Operasi itu, ya, operasi itu, semua operasi pasti bengkak.
Semua operasi bedah plastik terutama daerah wajah, ya.
Itu pasti bengkak.
Derajat bengkak setiap orang, misal Mbak saya operasi, Anda saya operasi, Anda saya operasi.
Prosedur yang sama nih.
Kita operasi hidung nih, Anda saya operasi hidung, operasi hidung, operasi hidung. Bengkaknya belum tentu sama.
Bisa Anda tuh lebih berat bengkaknya. Tapi yang penting kan hasil akhirnya.
Kita tidak menilai, saya selalu ngomong ke pasien saya, kita jangan menilai proses.
Kalau menilai proses, ntar pasien bisa kaget tuh, dok kok bengkak banget nih.
Ada rembes-rembes darah kecil. Ini sekarang begini-begini, tenang aja Bu, itu masih bengkak.
Nggak usah dinilai.
Karena nanti akan hilang dan pasti berubah.
Jadi kalau mau menilai bengkak, nanti lihat setelah 3-4 minggu.
4 minggu tuh biasa udah mulai kelihatan tuh bentuknya.
Ya, setelah 3-4 minggu mulai kelihatan bengkak yang paling parah tuh di 3 sampai
5 hari pertama. Gitu. Mas Novi, ini kan kalau kita lihat dari cuitan Mas Novi, Mas Novi juga bilang.
Izinkan saya periksa luka-lukanya.
Oh ya, untuk orang-orang yang kan kita sekarang sama-sama baca.
Ada beberapa politisi yang ngeyel kan.
Saya sebut nama Fadli Zon, ngeyel.
Siapa lagi tuh?
Yang langsung sih, Andi Arief ngeyel.
Ngeyel dalam arti itu hak mereka.
Mereka kan punya keyakinan, punya value yang dianggap benar kan.
Nah, silakan dengan value-nya gitu.
Tapi kalau misalnya Anda ngeyel untuk sesuatu yang Anda sendiri juga nggak ngerti kan konyol.
Nah, jadi makanya yang saya tahu Pak Fahri itu istrinya dokter bedah.
Kalau memang Bu Ratna nggak mau diperiksa.
Misal katakanlah saya atau dokter bedah lain.
Minta tolong aja istrinya Pak Fahri.
Masa dia nggak percaya sama istrinya sendiri?
Jadi daripada masyarakat itu semakin berlarut-larut.
Dalam apa namanya meyakini sesuatu yang sebenarnya dari awal udah keliru.
Selama sampai sekarang itu, Ratna Sarumpaet pernah nggak periksa dan sebagainya ke klinik-klinik? Oh.
Enggak. Beliau bukan pasien sini.
Kan udah jelas, kayak gitu-gitu tuh tanya sesuatu yang belum dikonfirmasi sama polisi.

Pak Kadif udah, kita dari Polda juga. Jadi gini Mas, ini sebenarnya kalau kita tarik dari ke belakang, jadi.
Siapa yang salah, siapa yang benar.
Itu urusan polisi dong.
Itu yang posting pertama kali itu aja, tangkep aja jeblosin udah.
Ya, siapa itu?
Ini baru diselidiki tadi. Kita udah telepon Kapolda sih.
Ini bener nggak ini? Karena apa? Ini.
Begitu ini sudah terbukti sebagai berita bohong, ya.
Kan Undang-Undang ITE udah jelas.
Semalam saya sempat nanya ke Pak Mahfud MD.
Pak, kalau terbukti ini ternyata bohong.
Ini bisa kena nggak? Wah, bisa kena semua ini.
Termasuk yang menyebarkan loh, tidak hanya yang posting pertama loh.
Bisa nggak jadi pilpres kita.
Dokter, untuk harga operasi plastik sendiri sebenarnya rata-rata berapa?

Nggak?
Kalau nggak usah nanya.
Karena harga tuh nggak ada patokannya.
Sama aja kayak kita beli gado-gado.
Beli gado-gado di warung A, warung B, warung C, warung D kan nggak ada bedanya.
Apa nggak ada yang sama gitu.
Operasi plastik biasanya efeknya tuh apa aja sih, Dok, selain daripada bengkak-bengkak yang terjadi umumnya? Secara general.
Ya. Jadi.
secara general ya
Prosedur bedah plastik setelah operasi.
Biasa belum terlalu bengkak.
Misalnya saya sekarang ngerjain.
Anda nih, saya kerjain operasi hidung misalnya gitu, ya.
Setelah saya kerjain operasi hidung.
Pulang operasi itu masih belum kelihatan bengkak.
Udah kelihatan bentuknya, kira-kira udah begitulah.
Besok pagi bangun tidur baru mulai bengkak biasanya.
Karena kita udah tidur, cairan badan kita tuh numpuk.
Edema di daerah apa bengkak di sekitar area operasi.
Nah, itu biasanya mulai bengkak, mulai panik tuh pasien.
Matanya jadi kecil, jadi kayak ketutup gitu ya.
Nah, nanti hari kedua lebih parah.
Hari kedua semakin bengkak.
Hari ketiga paling bengkak biasanya.
Tapi biasanya tidak bertambah parah, tapi ya udah menetap di situ.
Hari keempat kelima mulai turun.
Ini yang pengalaman klinis yang saya lihat di pasien-pasien saya.
Hari keempat, hari kelima biasa mulai turun.
Hari ke-6 ke-7 udah mulai nggak terlalu menakutkan lah.
Biasanya memang jokes pasien.
Hari kedua, ketiga kita suka WhatsAppan, gimana Bu kondisinya?
Waduh dok, saya bengkak nih kayak digebukin. Itu.
Jokesnya gitu. Kayak digebukin sama.
Kayak digebukin nih dok, wah dikirain saya KDRT suami, gitu-gitulah gitu. Itu.
Ya udah kita ketawa-tawa aja gitu.
Tapi ya saya selalu bilang ke pasien, tenang aja Bu.
Nanti hari keempat kelima biasanya udah mulai surut kok.
Dan pasien-pasien saya rata-rata kontrol pertama itu hari keempat.
Hari keempat itu kontrol udah nggak terlalu nakutin sih. Udah.
Udah lebih kelihatan bentuknya.
Mas Tompi, kalau dari fotonya Bu Ratna itu kurang lebih di hari keberapa ya wajahnya bisa bengkak banget kayak gitu?
Itu nanti harus di koridor hukum ngomongnya.
Kira-kira itu kalau dilihat dari fotonya, Mas, apa yang bagian apa yang dioperasi? Mata?
Dok, kalau memang orang habis dipukulin itu sebenarnya bisa nggak sih sebenarnya langsung dioperasi plastik gitu? Orang habis.
Orang habis dipukul.
apakah dia bisa langsung facelift atau operasi plastik gitu ya
orang abis dipukul

Tergantung waktu habis dipukul. Misalnya.
Misalnya orang dianiaya gitu.
Terus dianiaya kan macam-macam. Jadi.
Muka kita itu kan strukturnya mulai dari kulit,
Udah gitu ada jaringan bawah kulit.
Ada kelenjar segala macam di situ, saraf dan lain-lain.
Ada pembuluh darah, ada tulang gitu ya.
Saya tonjok Anda sama Mike Tyson tonjok Anda kan efeknya beda.
Kalau Mike Tyson yang tonjok Anda, nggak cuma sobek, mungkin tulangnya ikut.
Nah, kalau pada kasus kayak gitu rasanya orang nggak mikirin buat facelift sih.
Kalau sampai tulangnya patah pasti dia akan benerin.
Kita akan benerin tulang patahnya dulu gitu.
Ya, tapi kalau misalnya cuma nggak ada.
Nggak ada hal-hal lain.
Nggak ada hal lain, cuma.
Dianiaya cuma kayak ditowel doang ya.
Besoknya festive nggak masalah gitu.
Tapi kalau ada edem jaringan, ada bengkak, ada memar.
Biasanya kita nggak mungkin. Kalau saya
Kalau pasien datang ke saya akan bilang,
Kita obatin dulu bengkak memar ini sampai udah sembuh.
Kapan-kapan kita operasi facelift.
Kalau ke saya, ya, kalau memang mau.
Dia mau facelift atau dia mau operasi hidung atau dia mau operasi dagu.
Operasi apa pun lah.
Jadi tunggu sampai tidak ada proses inflamasi di daerah itu gitu.
Tadi dok, tadi sempat juga disebut kalau misalnya.
Bisa ditutup itu sebenarnya prosesnya seperti maksudnya.
Apakah memang bisa seperti itu?
Misal gini ya.
Itu tweet saya yang tadi siang ya.
Misal kita operasi mata.
Kalau operasi mata itu sayatannya pasti di sini nih. Di
Di lipetan kelopak, operasi kelopak mata.
Jadi kalau pasien begini nggak kelihatan.
Tapi kalau pasien merem, kelihatan ada garis, halus gitu.
Kalau operasi kantong mata, sayatannya pasti di bawah.
Di bawah bulu mata sampai ke ujung, di ujung sini turun sedikit ke samping.
Biasa yang kelihatan tuh jahitan samping.
Di kanan dan di kiri sama, simetri itu.
Terus kalau misalnya operasi hidung, sayatannya di dalam hidung di sini.
Sama di bawah, kalau open bisa di bawah sini.
Ada sayatan di bawah sini.
Sleeve, sayatannya pasti akan ada di sini nih.
Ngikutin sepanjang pinggir jambang atau di bawah apa namanya pinggir telinga sampai belakang sini.
Nah itu kalau daerah muka begitu.
Kalau operasi payudara, sayatannya bisa di sini.
Bisa di bawah lipat payudara, bisa di sekitar puting.
Kalau operasi tummy tuck ya sepanjang garis perut bagian bawah gitu.
Nah, semua operasi itu pasti ada bekasnya.
Nggak mungkin nggak ada bekas.
Gitu. Jadi tidak ada dokter bedah plastik yang bilang,
Kalau operasi sama saya nggak ada bekasnya, nggak mungkin.
Ada bekas, tapi bekasnya bekas yang tolerable, yang bisa diterima gitu.
Bekas yang bisa disembunyikan gitu.
Jadi prinsipnya bedah plastik itu yang menyembunyikan bekas gitu.
Apanya yang mau dikomentarin?
Nanti nanya sama saksi ahli yang begitu-begitu.
Kalau saya ngomong sekarang kecepatan.
Kalau dia ke mana saya?
Pokoknya saya nggak mau ngomentarin foto beliau.
Mas, terkait statementnya si.
Ibu Ratna sendiri yang membenarkan bahwa dia tidak dianiaya dan benar dia hanya operasi plastik.
Udah ngomong ya?
Ya udah kelar dong kalau gitu masalahnya.
Kalau gitu alhamdulillah dong.
Berarti selama ini yang berbohong ketahuan kan siapa?
Bedanya lebam ditonjok sama enggak itu gimana sih?
Cobain dong biar tahu.
Kalau ditonjok gini, logikanya aja nih.
Kalau misalnya kita berantem nih berdua.
Kita kebanyakan orang Indonesia right handed atau left handed?
Sisi kanan dari sisi saya kan.
Artinya kiri Anda yang akan lebih bonyok dong.
Nah, tapi kalau misalnya bonyoknya terlalu sama,
Ya, mungkin orangnya dua-duanya sama kuatnya kali kanan kirinya ya.
Apalagi belum lagi kalau misalnya yang mengerjakan ada 3 orang.
Jadi beda, tipikalnya itu lebih irreguler gitu.
Kalau lihat aja nih ya, kayak Mike Tyson habis tinju deh.
Itu kan bonyok tuh ditonjok.
Sama nggak mukanya? Bengkak, bengok, apa, bengepnya?
Lihat Holyfield habis tinju gitu misalnya.
Kan kita bisa ngelihat tuh, beda, tipikalnya beda gitu.
Nah kalau operasi itu beda lagi karena lukanya luka yang dibuat.
Luka yang dibuat itu beda lagi gitu.
Efeknya sama nggak sih antara dipukul sama dioperasi?
Proses inflamasi sama, hampir pada semua kasus.
Sekitar-sekitar itu sama kok.
Healing proses, proses penyembuhan luka mulai dari fase 1, fase 2, fase 3.
Faktor yang menyebabkan lebam itu apa sih, Mas?
Lebam itu kan darah yang ngendap di balik kulit.
Jadi misalnya kita tonjok, luka sobek kan darah keluar ya.
Kalau sampai nggak ada luka robek, tapi ada darah, ada pecah di dalam.
Sehingga darahnya istilahnya ngerembes di bawah.
Ya udah kita ngelihatnya dari luar tuh kayak biru-biru gitu.
Berarti.
Operasi usia tua gitu gimana?
Operasi plastik usia yang udah nggak muda lagi gimana?
Gak apa-apa, operasi itu bisa dilakukan pada umur berapa saja.
Yang penting patokannya itu bukan umur sih, patokannya indikasi.
Saya pernah ngerjain pasien usia 20 tahun untuk buang kantong mata kok.
Emang kantong matanya tebel banget ya kita buang gitu.
Pernah ngerjain umur usia 80 untuk operasi memperbaiki bentuk hidung pernah.
Jadi nggak masalah, umur itu tidak mempengaruhi. Yang penting.

Pasien tidak dalam keadaan hipertensi.
Misalnya tidak dalam keadaan ada faktor-faktor penyulit seperti DM dan lain-lain gitu.
Mas, sempat salah menerima informasi di awal.
Sebagai klarifikasi sama Bu Ratna, ada perasaan kecewa atau marah nggak sih? Saya kecewa.
Saya kecewa sama orang yang menjadikannya sebagai bahan adu domba sih.
Sangat marah untuk hal itu sih.
Justru itu yang membuat saya tuh kenapa pengen ngobrolin ini gitu.
Jahat sekali politisi yang menggunakan ini sebagai alasan untuk mengadu domba masyarakat.
Gitu. Mas, tapi tweet itu sendiri benar nggak untuk foto Ratna Sarumpaet?
Apa? Nggak kedengeran?
Yang tweet itu sendiri benar nggak untuk foto Ratna Sarumpaet yang Apa? Nggak? Tweet yang Mas tunjukkan itu?
Yang.
Tweet saya jelas kok, ada yang saya sebut nama, ada yang saya nggak sebut nama.
Yang saya sebut nama berarti emang udah untuk orang itu.
Kalau yang nggak saya sebut nama berarti general.
Dilihat dari apanya sih, Bang? Kalau gagal apa enggaknya maksudnya?
Kalau melihat operasi gagal atau enggak itu lihat kalau udah ada hasilnya.
Kalau lagi bengkak memar, kita nggak bisa nilai itu gagal atau enggak.
Operasi udah 6 bulan yang lalu, hasilnya kok miring, nah itu gagal.
Operasi hidung, hidungnya begini nih setelah 6 bulan, gagal.
Operasi mata, satu matanya begini, satu begini, gagal.
Tapi pada saat bengkak nggak ada yang benar.
Muka orang pada saat bengkak tuh nggak ada yang benar.
Coba nggak percaya.
Dok, sebagai dokter estetik pasti bisa membedakan ya kalau ini bengkaknya emang beneran karena operasi. Ya. Berarti dari awal udah bisa, udah ngira ya? Ya. Operasi apa dijelasin dulu dong, Mas Taufik, kira-kira dari Oh, itu bukan ranah saya.

operasi apa nih
Operasi juga tuh.

tanya sama yang ngerjain
Mempertanyakan prosedur apa yang dikerjakan, silakan tanya sama Dokter Sidi.
Gitu. Tanya sama yang mengerjakan gitu. Karena beliau yang tahu gitu.
Udah konfirmasi dari dokter Sidik juga yang ngelakuin operasi ya?
Kan udah keluar pernyataan dari Polri-nya.
Udah beredar kan?
Bahwasanya yang mengerjakan siapa, di mana, udah.
Dan ini kan bukan.
Tidak ada kesalahan dari operator, saya rasa nggak ada hubungannya gitu.
Yang jadi masalah kan bukan beliau.
Yang jadi masalah kan sebenarnya bukan masalah operasi bedah plastik atau bukan.
Yang jadi masalah adalah ngakunya dihajar.
Gitu. Padahal sebenarnya nggak ada.
Kalau dihajar itu kan kriminalitas ya.
Ada unsur kriminalnya, ada unsur.
Yang ada unsur seseorang yang berbuat tidak sewajarnya, tidak pada tempatnya gitu.
Nah, Bu Ratna sendiri udah minta maaf sama Prabowo dan Amien Rais. Mungkin Ya.
Mudah-mudahan taubat terus.
Tapi memang apa gitu dengar berita itu langsung hubungin Bu Ratna? Saya nggak kenal sama Bu Ratna.
Saya nggak berhubungan.
saya gak pernah berhubungan sama dia
Tapi terganggu nggak sih Mas Tompi akhirnya harus terseret seperti ini?
Justru saya sangat terganggu dengan iklim politik kita yang ngaco sih.
Saya sangat terganggu dan saya pikir bukan saya doang sih.
Saya yakin teman-teman wartawan di sini juga sih.
Ada yang senang nggak sama berita itu?
Akan ada rencana.
Mengkonfirmasi beliau orang langsung nggak, Mas?
Orangnya udah sadar itu salah.
Ya mudah-mudahan, saya nggak tahu, saya belum baca beritanya sih.
Saya tahunya dari Anda, Anda bilang udah ada klarifikasi yang barusan ya?
Ya bagus lah. Coba bayangin kalau nggak ada begini-begini.
Bakal kebuka nggak?
Kak Tobi, dari sekian banyaknya dokter bedah.
Apa Bang Tompi yang akhirnya muncul?
Tanya sama dokter bedah lain.
Kok nanya ke saya?
Kenapa Bang Tompi akhirnya bersuara terlebih dahulu kalau ini adalah
Saya cuma ngerasa sesuatu yang kalau kita tahu.
Ya, kalau kita tahu sesuatu yang keliru.
Dan terjadi di depan mata terus lo diam aja.
Ya kita sama buruknya sama yang ngelakuin.
Berarti kalau ada hal yang sama yang terjadi kembali.
Yep. Mas Tompi siap dong ya untuk
Kejadian waktu kejadian.
Terlepas setuju tidak setuju.
Dengan kejadian Pak Ahok misalnya.
Ya terlepas setuju tidak setuju ya.
Tapi sesuatu yang saya yakinin.
dan setiap orang punya value masing masing
Kita berbeda silakan.
Kasus BPJS menurut saya ada yang nggak beres di pelaksanaan, saya ngomong.
Ya walaupun saya pendukung Pak Jokowi.
Tapi saya nggak bilang itu sebagai.
Ya keliru. Itu kan memang ditujukan ke ada namanya kata Mas Tompi ya.
Yang tweet yang Mas Tompi posting. Yap. Itu sebenarnya.
Ke beberapa orang atau?
Baca aja lagi tweetnya.
Saya udah lupa soalnya.
Pokoknya semua tweet saya yang memang ada namanya.
Tapi yang nggak ada namanya.
Itu berarti saya ngeluarin statement secara general.
Mas Tompi tadi di awal sempat menawarkan bantuan katanya ke Bu Ratna kalau
Ya, sukarela.
Kalau sekarang bayar.
Itu tadi menawarkan bantuannya lewat mana?
kalau gak bohong maksudnya sukarela
Menawarkan.
matanya kan masih siur kali
pertimbangan kasih bedah plastik apa tuh
Pertimbangannya kasih bedah plastik apa itu, Mas Aldi? Apa? Pertimbangan mau kasih gratisan.
Karena saya pikir tadi kan dianiaya.
Kalau dihajar orang kan, orang kesulitan kan kita harus tolong.
Siapa pun, nggak hanya beliau.
Kalau Anda pun dihajar, saya akan tolong gitu.
Gitu. Tapi kalau misalnya ternyata itu berita bohong,
Ternyata bukan dihajar orang.
Memarnya itu karena operasi plastik.
Karena operasi-operasi lain misalnya.
Dan beliau sudah mengaku.
Yang lain dong ceritanya.